Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Meminta Menteri Koordinator Maritim dan Sumber Daya Rizal Ramli.
Tidak hanya berbicara.
Komentar ini dilontarkan setelah Ahok dinilai cengeng oleh Rizal Ramli.
Sebelumnya Rizal Ramli menyebut tindakan Ahok mengirim surat kepada Presiden.
Mengenai nasib Pulau G sebagai bentuk pengaduan.
Mantan Bupati Belitung Timur ini pun dianggap cengeng.
Menanggapi hal ini, Ahok berbalik menilai Rizal hanya berbicara saja.
Sebab hingga kini surat keputusan pemberhentian pembangunan Pulau G.
Oleh tiga menteri belum disampaikan kepada Presiden. Anda kalau cuma ngomong doang di media, memutuskan, membatalkan sebuah izin, ya saya mesti tertulis dong. Kalau nggak tertulis saya mesti tanya. Karena tafsiran beliau kan Kepresnya kalah dengan Permen tiga menteri. Ya saya mesti tanya Presiden dong, bukan soal cengeng. Saya mesti tanya Presiden, apa benar Menko lu ngomong?